Minggu dini hari, kawasan underpass Mampang yang baru selesai dibangun April lalu.
Dicoret menggunakan cat semprot oleh sekelompok anak muda yang mengaku tengah melakukan sahur on the road.
Baru selama beberapa bulan semenjak diresmikannya underpass Mampang ini,
Ternyata warga belum mampu untuk menjaga ketertiban dan juga nilai estetika dari fasilitas publik.
Ini terlihat adalah coretan-coretan akibat dari aksi vandalisme yang dilakukan oleh warga.
Dan nah ini adalah sisa-sisa cat yang kemarin digunakan oleh sekelompok anak muda dalam melakukan aksi vandalismenya di sini.
Dan tentu seharusnya ini menjadi perhatian bagi kita semua bahwasanya sebagai warga.
Kita harus menjaga ketertiban dan juga nilai.
Estetika dari fasilitas publik.